Baik, kalau begitu tunggu sebentar ya. Saya ambil uangnya dulu. Kak, apa buru-buru itu?
Mereka mau pinjam uang kasih Samin. Ibu tidak keberatan kan? Tentu saja tidak, tukang. Kalau perlu pinjam yang
Banyak, biar keuntungan kita lebih banyak lagi.
Sekali orang yang telah mengirim penyakit itu. Apa maksud
Nisa sendiri tahu dari mana kalau Ridho sakit karena memang disantet? Dari orang pintar.
Katanya kalau terlambat di bawah sehari saja, Rido bisa meninggal. Astagfirullahaladzim, Teh. Teteh.
Ini kan orang yang beragama. Rasanya tidak pantas percaya sama yang begituan. Lagi pula, Teh, tidak.
Ada manusia yang bisa membuka rahasia Allah. Sehebat apa pun manusia itu. Tapi semua tetangga.
Berkeyakinan kalau penyakit Rido adalah penyakit kiriman. Betul, penyakit kiriman.
Tapi kiriman dari Allah. Teh Nisa dan Kang Samin teh sedang diuji ketakwaannya. Jadi sudah seharusnya kalau
Teh Nisa dan Kang Samin meminta pertolongan hanya kepada Allah, bukannya malah ke manusia, Teh.
Tapi orang pintar itu bukan manusia biasa. Tapi kan tetap saja manusia, Teh. Ciptaan Allah juga.
Sama seperti kita kan? Jadi kenapa tidak langsung saja minta pertolongan sama Allah? Pasti lebih mujarab.
Bagaimana kabar anakmu, Min? Sudah dibawa ke orang pintar, kan?
Sembuh. Apa benar itu penyakit kiriman? Iya kan? Makanya tidak bisa diobati dokter.
Satu lagi, apa kamu sudah kasih tahu warga desa sini untuk pinjam uang sama saya? Ini
Musim paceklik, banyak panen yang gagal. Pasti mereka teh membutuhkan dana, iya kan? Baik, Gan.
Saya akan beritahu dulu anak buah saya, biar mereka yang mengabarkannya pada warga desa lain. Bagus itu.
Kalau ternyata semakin banyak yang pinjam, otomatis kamu dapat upah, Bang. Baik, saya permisi dulu. Silakan.
Masya Allah, Teh. Teteh meminjam uang pada rentenir. Habis tidak ada jalan lain lagi untuk mendapatkan.
Uang. Tapi Teteh nanti akan terlibat masalah.
Hutang bukannya makin berkurang, malah semakin bertambah nantinya.
Bagaimanapun yang namanya riba bukan jalan keluar dari masalah keuangan yang
Tengah Teteh dan Kang Samin hadapi saat ini. Seharusnya sebelum meminjam uang pada rentenir,
Teteh dan Kang Samin teh harusnya berpikir lebih panjang. Teh, berapa banyak pinjaman uang Teteh?
Teh, ini emas 24 karat, beratnya 5 gram. Teteh jual saja dan uangnya Teteh pakai untuk bayar hutang.
Ambil teh, Halimah ikhlas.
Ada apa, Bu? Ini, Kang. Semuanya ada 600.000. Uang apa ini? Hasil menjual kalungnya Halimah.
Membayar hutang kita pada Juragan Kodir. Halimah tidak suka, Kang, kita minjem uang pada rentenir.
Dosa katanya. Bu, aku tidak bisa membayar hutang ini sekarang. Kenapa? Aku sudah terlanjur memberitahu.
Para petani bahwa Juragan Kodir bisa meminjamkan uang. Mereka senang dan mereka akan segera meminjam.
Uang dari Juragan Kodir. Tapi Bu, jika aku membayar utang ini sekarang, mereka pasti tidak
Akan mau meminjam uang dari Juragan Kodir. Aku juga nggak enak, Bu. Karena aku sudah berjanji pada Juragan.
Kodir akan mencarikan orang yang mau meminjam uang padanya.

orang yang mau meminjam uang

Bersedia, kita pakai saja untuk pengobatan Rido selanjutnya. Soal utang pada Juragan Kodir, biarlah.
Menjadi tanggunganku sendiri. Ya sudah kalau gitu, aku pergi dulu ya kan? Ya.
Apa ini teh? Kang Samin tidak mau menerima uang ini. Malah dia sedang membujuk para buruh untuk meminjam.
Uang kepada Juragan Kodir. Kang Samir membantu Juragan Kodir untuk mencari orang yang mau pinjam.
Uang padanya. Iya. Masya Allah, Teh. Itu sama saja artinya Kang Sami sudah membantu memperlancar.
Pekerjaan ribanya Juragan Kodir. Ini saya bawa orang-orang yang mau pinjam uang pada juragan.
Jadi kalian semua mau pinjam uang dari saya? Iya, Juragan.
Baik, kalau begitu tunggu sebentar ya. Saya ambil uangnya dulu. Kak, mau apa buru-buru itu?
Mereka mau.
Pinjam uang ke
Si Samin.
Ibu tidak keberatan.
Tentu saya.
Tidak atuh, Kang. Kalau perlu.
Pinjam yang banyak.
Biar keuntungan kita.
Lebih banyak.
Ini dia uangnya. Kamu mau pinjam berapa? 200.000 saja, Juragan. Buat biaya anak-anak sekolah, Juragan.
Masa cuma 200.000 saja? Apa cukup? Biaya sekolah mahal loh sekarang. Bagaimana kalau 500 saja? Dipotong.
Ribu kan?
Iya deh, juragan. Gitu dong.
ya deh juga kan gitu dong
Tapi saya catat dulu ya.
Terus kamu? Sama, juragan. Pinjam.
Seharusnya Kang Samin jangan begitu.
Itu kan sama saja menjerumuskan anak buah Kang Samin sendiri.
Aku kan tidak memaksa.
Cuma menyarankan aja.
Tidak ada bedanya, Kang.
Kang Samin sudah menjalankan riba dengan menjadi perantara sekaligus menjadi saksi.
Dosanya sama saja dengan menjalankan riba itu sendiri.
Kang, boleh saya tahu apa Akang menerima upah dari mendapatkan orang yang mau pinjam uang sama juragan?
Ya, aku dapat 1% dari pokok.

Dosa dan hina. Bisa-bisa Akang akan dilaknat oleh
dosa dan kena bisa bisa akan dilaksanakan oleh allah
hai hai hai banyak banyak
banyak tetap kelebihannya kan
Sampai jumpa.